Tim Bali United secara resmi memperkenalkan pemain inti yang akan melakoni Indonesia Soccer Championship 2017.
Dan selain memperkenalkan pemain, tim berjuluk Serdadu Tridatu ini juga mengaku telah mendapatkan sponsor baru.
Dan di tahun ketiga usia Bali United, pihak manajer menjanjikan sebagai tahun prestasi.
Memasuki tahun 2017, tim Bali United secara resmi merilis nama-nama punggawa skuad Serdadu Tridatu.
Selain pemain lama, tim asuhan Indra Syafri ini juga diisi oleh sejumlah nama baru.
Di antaranya Irfan Bachdim, M. Taufik, Yandi Sofyan, Dias Angga, dan dua pemain asal Bali.
Yakni Ngurah Nanak di posisi bek tengah dan Kadek Wardana, sang penjaga gawang.
Pelatih kepala Indra Sjafri menjanjikan sesuai wacana awal terbentuknya tim Bali United yakni prestasi pada tahun ketiga.
Ia berharap dengan komposisi pemain sekarang, tim Serdadu Tridatu mampu menuai hasil positif di Liga resmi tahun.
2017. Dengan hasil yang kami dapat di tahun pertama kedua, kami yakin di tahun ketiga jauh lebih baik.
Saya berharap lebih baik lah ya. Tapi saya bilang tadi tidak hanya Evan yang saya harapkan.
Tapi semua pemain saya harapkan kontribusi lebih dari tahun kemarin.
Dengan 27 jumlah pemain yang ada, Bali United masih membuka peluang untuk menambah pemain baru.